Seperti inilah pemandangan Kampung Waspada Corona di Nganjuk, Jawa Timur.
Tepatnya di Dusun Sedan, Desa Kemlokolegi, Kecamatan Baron.
Di depan setiap rumah warga diletakkan sebuah wastafel lengkap dengan sabun antiseptik.
Ya, setiap warga yang hendak dan usai beraktivitas mulai membiasakan diri mencuci tangan di wastafel.
Menjaga pola hidup sehat dan bersih ini tak hanya dilakukan oleh warga dewasa saja.
Melainkan para lansia dan anak-anak.
Dalam hal ini kan tentang isu corona, kita jadi pasang wastafel.
Cuci tangan sebelum beraktivitas atau makan segala macam.
Supaya terhindar dari virus corona yang sedang tersebar pada saat ini.
Ide awal dari pemasangan wastafel ini merupakan saran dari tenaga kesehatan yang ada di Desa Kemlokolegi.
Tidak hanya warga setempat yang bisa menggunakan wastafel tersebut.
Tapi juga warga yang melintas.
Karena ini juga ada masukan dari Badan Desa dan juga elemen-elemen masyarakat tentang perilaku hidup sehat.
Jadi kita bisa menggunakan air tersebut untuk cuci tangan dari warga sekitar.
Ataupun warga yang lewat sini atau yang main-main ke sini supaya kesehatannya bisa terjaga seperti itu.
Apa semuanya mempunyai wastafel di depan rumahnya?
Alhamdulillah untuk di lingkungan RT 6 RW 4 Dusun Sedan ini semua.
Ada tempat wastafel untuk cuci tangan.
Diharapkan pola hidup bersih dan sehat yang dilakukan warga Desa Kemlokolegi bisa ditiru desa-desa yang lainnya di Nganjuk.
Agung Wibowo, Nganjuk, Jawa Timur.